Iya, selamat datang kami ucapkan dalam acara.
Kompas Nakring. Kali ini kita mengangkat tema mengenai menjaga sistem keuangan agar tetap stabil.
Apa yang menjadi tugas BI itu.
Di masyarakat dan masyarakat.
Terima kasih kepada Bank Indonesia.
Yang telah memfasilitasi acara.
Dari teman-teman di BI ini mengenai.

Kalau cowok tulen.
Kayak biasa kayak kita-kita ini. Nengok kotoran gini, naik motor dikasih gini biasa.
Yang nggak tulen kayak orang tempat ini.
Saya rasa menjadi satu kegiatan yang sangat positif.
Terutama bagaimana memberikan satu
Terkait dengan isu-isu mengenai stabilitas sistem keuangan.
Juga mengenai kebijakan makro prudensial dan lain sebagainya.
Hal ini diperlukan untuk memberikan satu paradigma baru di kalangan bloggers.
Supaya di dalam menuliskan blog itu mereka
Sudah mengarah pada hal yang sifatnya edukasi kepada masyarakat.
Jadilah blogger yang bermanfaat. Ke depan.
Indonesia bukan hanya membuat acara.
Atau nangkring begini. Ke depan harus ada bekerja.
Mengedukasi setiap masyarakat. Karena sesungguhnya kestabilan ekonomi atau kestabilan sistem keuangan.
Indonesia itu bukan hanya Bank Indonesia ataupun
Pemerintah yang berperan penting, tetapi masyarakat.

sistem keuangan indonesia itu bukan hanya
bank indonesia untuk menulis blogger berat mesin
tapi masalahnya juga hal berat mesin